Nabilanya ke mana, Be? Waduh, sorry Ren. Nabila lagi sibuk banget sama studinya. Jadi dia kagak bisa ikut.
Oke nggak? Oke. Ya udah kalau oke. Tunggu dulu. Gua tutup itu dulu.
Bapak tenang dulu, tenang dulu. Saya juga nggak tahu ini ada apa. Kenapa bisa barang-barang
Bapak ada di sini, di belakang rumah saya, Pak. Sabar ya, Pak. Udah deh, kagak usah bohong. Anak.
Lu kemarin sok-sok jadi pahlawan, nggak taunya dibegeng. Dasar maling tetap aja.
Sabar dulu ya, sabar dulu, Pak. Nah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini ngumpul-ngumpul pada arisan toh. Arisan.
Jadi adul malingnya sih? Udah, ayo kita bawa aja ke kantor polisi.
Udah, sekarang lo tanya sendiri sama anak lo. Tanya biar jelas. Soleh, apa betul kamu yang bawa barang-barang ini?
Oh, ternyata si Soleh yang ngumpetin barang-barang kita.
Nggak beres tuh orang.
Adul berani disumpah.
Adul bisa ceritain kronologisnya dengan sejelas-jelasnya.
Maksud si Mancung sahabat Adul ini bener kok.
Tapi nggak tahu kalau di mata kalian salah.
Mancung atau Soleh ini.
Mindahin barang-barang Bapak kayak motor, gerobak.
Di pinggir jalan, di tengah jalan itu.
Pindahin ke rumah gue.
Jangan lu bawa pulang ke rumahnya si Soleh.
Soalnya cuma pengen jalan di sekitar kita.
Bebas dari hal-hal yang membahayakan.
Alasan doang dah.
Seharusnya kamu tidak.
Memindahkan barang-barang bapak-bapak ini.
Abi, waktu itu nggak ada siapa-siapa.
Kita kan nggak tahu.
Jadi Soleh harus buru-buru pindahin barangnya.
Makanya sekarang Adul sama Soleh datang ke sini.
Buat balikin barang-barang Bapak.
Eh, bapak-bapak udah di sini.
Balikin mah ke rumah.
Bukan kemari.
Iya.
Saya atas nama Soleh meminta maaf ya.
Saya juga minta maaf atas kelakuan Soleh.
Soleh minta maaf ya semuanya.
Eh Soleh, kalau lu cuma minta maaf doang,
Semua orang juga bisa.
Ini bikin perjanjian dulu nih Pak Ustadz.
Biar dia nggak ngulangin lagi kejadian kayak gini.
Sekali lagi Soleh minta maaf.
Gak akan terulang lagi.
Yaudah kalau gitu kita pamit.
Lalu lu pada mau ke mana?
Mau pergi begitu aja.
Ini soal besar nih.
Jangan dianggap remeh.
Lu kudu minta pertanggungan jawab tuh sama si Soleh.
Aduh, Pak Haji.
Ini motor kita juga utuh masih di sini.
udah pak haji udah siang nih
Ya, Bapak-bapak ya.
Minta ganti.
Caranya gimana?
Motor udah di sini.
Udah ada motornya.
Ah.
Cantik kayak gua.
terima kasih pak haji
Gua kira kagak datang lo.
Nggak tahu lu gini hari baru nongol.
Ngambek nih, Be.
Ya ilah be.
Pakai ngambek segala.
Gitu aja nih si Babe.
Udah deh, Randy beliin martabak dah nanti.
Udah deh, kalau gitu gue butuh persiapan dulu.
Dandanannya.
Hahaha.
Lu lihat.
Keren be.
Keren. Kayak Johnny Depp.
Kagak salah lagi.
Udah, sekarang kita cepetan pergi.
Ntar kehabisan martabaknya.
Nabilanya ke mana, Be?
Nabila lagi sibuk banget sama studinya.
Jadi dia kagak bisa ikut.
Yuk, kita pergi yuk.
Ya udah kalau oke.
Eh, tunggu dulu.
Sendal Soleh mana ya?
Lihat sendal soleh nggak?
Tadi sendal Soleh.
Karena di tengah jalan adanya nih, Soleh.
Daripada Abi sama Umi itu jatuh kan bahaya.
Harusnya Abi kasih tahu Soleh.
Soleh jadinya nyariin.
Waktu Abi pindahin, Soleh kan nggak ada.
Jadi mendingan Abi simpen aja.
Kalau Soleh butuh kayak sekarang gimana?
Soleh mau ke masjid, Abi.
Kalau Abi mau pindahin sendalnya Soleh.
Harusnya izin dulu sama Soleh.
Kasih tahu sama Soleh.
Kalau Soleh terlambat ke masjid.
Abi yang akan berdosa.
Abi mau tanya.
Pada saat kamu memindahkan barang-barang warga.
Kalau warganya mencari barang-barang mereka gimana?
Pas lagi mereka butuh.
Sekarang Soleh ngerti kan dengan perkataan Abi, Nak?
Soleh baru ngerti sekarang.
Udah, gak apa-apa.
Tapi lain kali jangan diulangi lagi ya, sayang ya.
Ruang tamu luas banget dah.
Udah gue lihat dari depan tuh pilarnya keren banget.
Udah kayak istana.
Pintunya kebuka sendiri.
Nah, ini gue tahu nih.
Ini kursi bukan sembarangan kursi ini.
Ini kursi made in Belanda, ya kan?
Gue pernah punya yang kayak begini.
Ini lukisan terkenal nih.
Karya Leonardo Madikipi.
Ya udah, Be.
Gua duduk kursi mewah nih.
Gak apa-apa, Be.
Coba ditanya dulu ini.
Pak Haji Mabruk mau pesen apa?
Selamat malam, Tuan.
Saya mau minum.